Kapal penumpang KM Tata Mailau milik Pelni Minggu siang menabrak dermaga Pelabuhan Nusantara Poumako Timika, Papua.
Dan akibatnya ratusan calon penumpang panik berlarian meninggalkan dermaga.
KM Tata Mailau milik Pelni dari Merauke Asmat tujuan Timika Tual Kaimana menabrak dermaga Pelabuhan Nusantara Maumako Timika Minggu siang.
Kapal melaju dengan kecepatan tinggi hendak menghindari kapal barang KM Oriental Samudra dan kapal tongkang yang masih berlabuh di dermaga.
Kapal terpental dan menabrak karet sandaran dermaga sehingga lambung kirinya tergores.
Tidak ada korban jiwa akibat insiden ini, namun sempat membuat calon penumpang panik dan berlarian.
Belum ada yang memberi konfirmasi terkait penyebab pasti insiden ini.